Sementara itu untuk persiapan Asian Games 2018, Ikatan Anggar seluruh Indonesia menggelar pemusatan latihan nasional di Samarinda, Kalimantan Timur.
Puluhan atlet anggar akan melaksanakan latihan selama 2 bulan ke depan.
Ikatan Anggar Seluruh Indonesia menggelar pemusatan latihan nasional untuk persiapan Asian Games 2018 di Gedung Olahraga Anggar Samarinda, Kalimantan Timur, Senin sore.
Sebanyak 24 atlet yang terdiri dari 12 laki-laki dan 12 perempuan ini menjalani latihan dengan didampingi tiga pelatih nasional.
Ke-24 atlet yang mengikuti pelatnas ini berdasarkan hasil seleksi nasional akhir Februari silam.
Latihan akan digelar selama 2 bulan, dibagi menjadi dua kali dalam sehari, yaitu pagi hari 3 jam dan sore hari 3 jam.
Kali ini para atlet difokuskan dengan latihan fisik dan teknik.
Ini ya latihan lakukan di lapangan supaya ya kita perbaikan teknik-teknik si atlet.
Berapa jam latihannya?
Kita latihan kalau pagi 3 jam, sore 3 jam.
kalau atlet yang mengikuti asean games dua puluh empat hari
Seluruh Indonesia ya.
Kita untuk persiapan Asian Games ini ya meningkatkan dulu satu ya kondisi fisik dan kedua ya teknik.
Para atlet berharap bisa memberikan hasil terbaik di Asian Games 2018 nanti.
Memperoleh medali perunggu sesuai dengan target yang ada.
Untuk saat ini dari programnya kita lihat masih ada latihan fisik, untuk sore di teknik, dan di sela-sela teknik itu memang ada latihan-latihan mental.
Dari EP beregu insya Allah perunggu.
Setelah menjalani pemusatan latihan nasional di Samarinda, para atlet ini dijadwalkan melaksanakan uji coba di Korea Selatan pada April 2018.
Mereka juga akan mengikuti kejuaraan dunia di Shanghai, Tiongkok.
Pada Juli 2018.
David Andriawan, Samarinda.